Jumlah spesimen yang kita pereksa sampai dengan saat ini sebanyak 116.861 spesimen.
Ini berasal dari 86.061 orang pasien.
Kemudian kasus positif terkonfirmasi bertambah 395 orang, sehingga menjadi 11.587 orang.
Kasus konfirmasi positif COVID-19 yang sembuh bertambah 78 orang sehingga menjadi 1.954 orang.
Kasus yang meninggal bertambah 19 orang, sehingga menjadi 864 orang.
Pasien ODP akumulasi sampai dengan saat ini adalah 200.
Dari data ini, kemungkinan besar bahwa yang sudah selesai kita observasi dan kemudian sudah selesai pemantauannya sekitar hampir 200 ribu.
Oleh karena itu tinggal sebagian saja yang memang proses pemantauannya belum selesai.
PDP 24.020 orang, ini keseluruhan sedang dalam proses untuk konfirmasi laboratorium dengan menggunakan PCR.
Kabupaten kota telah terdampak di 34 provinsi.
Kalau kita lihat sebaran pasien sembuh yang paling banyak adalah di DKI Jakarta.
Kemudian Sulawesi Selatan 199, Jawa Timur 178, Jawa Barat 159, dan Bali 150.
Dari total keseluruhannya adalah 1.954 orang.
Saudara-saudara, inilah yang kemudian bisa kita sampaikan.
Mari kita berpartisipasi secara aktif dalam penanganan COVID-19.
Mari kita putuskan penularan COVID-19.
Hargai dan bantu mereka yang melakukan isolasi mandiri.
Jangan mendiskriminasikan COVID-19 yang sudah sembuh.
Kemudian mari kita hargai, kita hormati tenaga kesehatan yang telah menjadi garda terdepan dalam layanan penderita COVID-19.
Diskriminasikan. Oleh karena itu, transmisi penularan ini harus betul-betul.
Betul kita waspadai. Penyakit ini tidak lagi mengenal batas usia, tidak lagi mengenal golongan, tidak ada lagi mengenal pekerjaan. Ini semuanya beresiko untuk.
Tertular dan kemudian juga berisiko untuk menular ke siapa pun. Maka mari kita harus menjadi satu bagian yang utuh.
Pandemi adalah masalah dunia, bukan hanya masalah satu.
Ini masalah bersama.
Oleh karena itu ini mutlak untuk kita pahami.
Sehingga tidak ada lagi yang mengatakan bahwa saya aman.
Karena saya berada di tempat yang tidak ada kasus.
Saya merasa tidak aman karena saya berada di tempat yang banyak kasus.
Semua memiliki kemungkinan yang sama.
Oleh karena itu kehati-hatian harus dilaksanakan secara bersama-sama.
Kita yakin dengan bergotong royong melawan COVID-19.
Dan terintegrasi secara baik mulai dari pusat sampai ke desa.
Rt, RW, sampai dengan keluarga.
Maka kita bisa menghadapi ini dengan baik.
Komitmen kita kalau menjalankan ini dengan baik.
Insya Allah pada bulan Juni, bulan Juli.
Semuanya sudah lebih baik lagi dibanding dengan kondisi sekarang.
Kita bisa mengendalikan secara maksimal.
Sehingga kita bisa menuntaskan permasalahan ini.
Dan kita bisa hidup lebih baik lagi dari kondisi yang sekarang.
Dengan kondisi yang mengarah ke lebih normal.
Saudara-saudara, yakinlah bahwa kita pasti bisa.
Indonesia, kita pasti bisa.
Sekian, terima kasih.